Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan segera membentuk Satgas Pengendalian dan Supervisi Pencemaran Udara.
Di wilayah Jabodetabek menyusul buruknya kualitas udara di ibu kota.
Satgas ini akan bertugas melakukan sosialisasi dalam upaya pengendalian pencemaran udara.
Sekretaris Jenderal Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Bambang Hendroyono Kamis pagi menyebut.
Salah satu aksi nyata dalam upaya pengendalian pencemaran udara yang dilakukan Menteri KLHK, Siti Nurbaya,
Yakni segera membentuk Satgas Pengendalian dan Supervisi Pencemaran Udara di wilayah Jabodetabek.
Satgas ini akan bertugas melakukan sosialisasi dalam upaya pengendalian pencemaran udara.
Aksi nyata kami itu Bu Menteri akan membentuk Satgas atau Satuan Tugas di KLHK yang namanya.
Satuan Tugas Pengendalian dan Supervisi Pencemaran Udara di wilayah Jabodetabek.
Sementara itu, Direktur Jenderal Penegakan Hukum Kementerian LHK Rasio Ridosani.
Mengaku telah mengidentifikasi sumber pencemaran baik dari pembangkit maupun lokasi yang diduga sering terjadi pembakaran secara terbuka.
Selain akan melakukan pengawasan,
KLHK juga tak segan memberikan sanksi, baik sanksi administratif, perdata, hingga pidana terhadap kegiatan yang dinilai mencemari lingkungan.
Kami akan mengambil langkah-langkah di dalam upaya pengendalian ya, pencemaran dari kegiatan-kegiatan.
Baik tadi sampaikan pembangkit listrik ya, tenaga menggunakan batu bara maupun fossil fuel yang lain.
Dan juga pembakaran secara terbuka di dalam upaya mencegah ataupun mengurangi.
Pencemaran udara yang ada di Jakarta ini.
KLHK berharap pembentukan Satgas ini dapat kembali menciptakan udara Jabodetabek yang bersih, bebas dari polusi.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.